Ya, kubu calon presiden nomor urut 02 mengaku percaya diri mengikuti debat keempat dengan menyebut Prabowo Subianto menguasai seluruh tema debat.
Badan Pemenangan Nasional juga menyebut tidak ada persiapan khusus yang dilakukan Prabowo untuk menghadapi debat yang digelar KPU malam ini.
Juru bicara BPN Daniel Anzar menyampaikan hal ini di Media Center Prabowo Sandi, Jalan Kartanegara, Jakarta Selatan, Sabtu siang.
Menurutnya, lima materi debat sudah menjadi hal yang kerap disampaikan Prabowo dalam kampanyenya selama ini.
Latar belakang Prabowo yang pernah berkarir di bidang militer juga disebut Daniel menjadikan Prabowo lebih memahami materi debat. Seperti saya sebutkan, tema ini.
Kita juga kasih masukan, Pak Prabowo lebih paham gitu. Jadi pada posisi ini tentu kita akan sekedar memberikan masukan terkait dengan informasi yang berkembang di luar gitu ya. Tapi terkait dengan konsepsi dasar, kemudian perkembangan ideologi seperti apa saat ini, nah, itu yang kami pikir Pak Prabowo tadi sudah paham betul.